Raden Walangsungsang.
Gusti Ratu Kentring Manik.
Mohon ampun, Raden.
Keadaan di luar sangat berbahaya.
Sebaiknya Raden harus segera kembali ke istana.
Apa yang sedang terjadi, Paman?
Pasukan pemberontak sedang menuju ke sini.
Hendak menyerbu Pajajaran.
Kuatkan aku dalam menerima cobaan ini, ya Allah.
Saat aku tak punya kekuatan seperti ini.
Aku harus terpisah.
Dari Kawal Sungsang.
Kini aku juga akan dijual sebagai budak.
Aku hanya memohon padamu, ya Allah.
Berikan hamba kekuatan dan kemudahan dalam melewati cobaan ini ya Allah.
Suara siapa itu?
Tuh.
suara siapa itu
Sudah, sudah.
suara siapa itu
Kenapa kamu nangis terus?
Nanti Bapak adain.
Kalau kamu nangis terus.
Mana bisa Papa tahu?
Bapak tahu kalau Neng itu lagi sakit.
Terus Neng mau apa?
Kangen ibu. Sama, Neng.
Bapak juga kangen sama ibumu.
Tapi mau bikin bagaimana?
Ibumu sudah meninggal.
Seperti ibu dulu bacain.
Waktu aku masih sakit.
Bapak tidak hafal.
Kamu minta yang lain aja, Neng.
Aku gak mau.
Aku maunya dibacain ayat kursi sama sholawat.
Kamu ini mintanya macam-macam saja.
saya parah minta yesya

Darsi, kenapa?
Titip Neng biar jadi anak yang soleha.
Didik dia. Kang.
Aku ini memang orang tua yang tidak berguna.
Bahkan untuk mengabulkan keinginan anakku saja.
Aku sama sekali tidak mampu.
Padahal hanya aku disuruh untuk membaca ayat kursi.
Tadi aku mendengar anak paman ingin dibacakan ayat kursi.
Insya Allah, aku siap untuk membacakan ayat kursi untuk anak paman.
Kau jangan coba-coba menggurui aku.
Itu hanya alasan untuk kamu kaburkan.
Aku berjanji, aku tidak akan kabur, Paman.
Aku merasakan kejujuran dari mata anak ini.
Lagi pula, kalau dia benar-benar kabur,
Aku pasti bisa menangkapnya lagi.
Baiklah kalau gitu.
Kalau sampai kamu berusaha mengambil kesempatan untuk kabur.
Rai.
Syukurlah kamu baik-baik saja.
Dia masih hidup. Ada seseorang yang mengubah wajahnya menjadi wajah orang lain.
Kau tidak layak.
Kamu yang diam munafik.
Sebenarnya apa maumu?
Oh, kau ingin tahu apa yang ku mau?
Membunuh Raden Walang Sungsang.
Tapi Walang Sungsang sudah tewas.
Ternyata kamu
Yang tidak tahu apa-apa.
Banyak hal yang terjadi di istanamu.
Dan kamu tidak tahu apa pun.
Pasti perempuan jahat itu yang sudah melakukannya.
Raka, Kiaman dan Kiamil menemukanku saat pingsan.
Mereka membawaku ke pondok kosong untuk diobati.
Mereka memanggil seorang tabib, Nyi Iroh, untuk mengobatiku.
Untung ada Nyi Iroh lah.
Di mana Rai Kian Santang? Bukankah terakhir kali dia bersama Raka?
Terpisah, Rai. Aku sudah mencari.
Rai Kian Santang.
Tapi tak kunjung bertemu juga, Rai.
Ya.
Kamu di mana?
Rai?
Ya Allah, lindungilah Rai Kian Santang.
Semoga tidak terjadi apa-apa kepada Rai Kian Santang.
Raka, kita harus mencari Rai.
Raden Walang Sungsang.
Nimas Rara Santang.
Gusti Ratu Kentring Manik.
Bangkitlah, prajurit.
Mohon ampun, Raden.
Keadaan di luar sangat berbahaya.
Sebaiknya Raden harus segera kembali ke istana.
Apa yang sedang terjadi, Paman?
Pasukan pemberontak sedang menuju ke sini.
Hendak menyerbu Pajajaran.